Dengarkanlah musik ini, musik yang diciptakan dengan hati.
Seni dan estetika yang dimiliki perajin mampu menciptakan potongan potongan bambu.
Yang menghadirkan nada nada merdu saat dimainkan.
Tetapi ini bukan sekedar musik.
Sebab ada sejarah dan riwayat besar dari alat musik yang lazim dikenal dengan sebutan.
Inilah angklung, salah satu alat musik dari bambu.
Yang telah mengalun sejak abad ke-12 di Tanah Pasundan.
Merujuk dengan keberadaan kerajaan dan kelekatan budaya Sunda.
Keberadaan angklung berkaitan dengan sumber kehidupan masyarakat yang agraris.
Dengan sumber kehidupan dari tanaman padi.
Masyarakat Sunda lama bahkan percaya dan menggunakan angklung sebagai ritual saat menanam padi.
Kami di luar ranah disiplin sejarah hanya bisa mengungkap.
Dari kajian fungsinya.
Angklung ini sebetulnya difungsikan sebagai untuk apa?
Sebagai apa di dalam masyarakatnya.
Ada sampel memang di seperti yang saya sebutkan tadi.
Kalau mau lihat orang Sunda dulu menjalankan kehidupannya seperti apa.
Ya kita melihatnya sampelnya orang Baduy umpamanya.
Angklung di dalam masyarakat Baduy itu difungsikannya dalam apa?
Oh, ternyata untuk upacara ritual padi, penanaman padi.
Masyarakat yang luarnya juga, Banten Kidul umpamanya.
Ternyata mempergunakan angklung dengan memfungsikannya dalam upacara yang sama begitu.
Ada hal-hal yang memang bisa kita ambil ini sebagai data yang bisa memperkuat.
Oh, mungkin angklung ini bisa dikajinya itu melalui fungsi begitu.
Jadi ada angklung sebagai fungsi ritual.
Ketika mengungkap fungsi ritual, ini ada kaitannya ritual apa?
Ritual penanaman padi.
Oh iya padi, padi, padi.
Yang menanam padi itu selalu mempergunakan angklung.
Tidak adanya peninggalan berupa artefak dan terbentuknya budaya lisan dalam masyarakat Sunda Lama.
Menyebabkan sulitnya mengungkap asal-usul angklung.
Perkembangan angklung di tanah air tidak lepas dari inisiatif.
Seorang guru musik yang menginovasi angklung agar bisa memainkan nada diatonis kromatis.
Sehingga dapat diterima oleh kalangan yang lebih luas lagi pada tahun 1990.
Dialah Daeng Soetigna.
Kegigihan dan pengabdiannya terhadap dunia pendidikan, terutama seni musik angklung.
Membuat angklung dapat mengalun merdu dan dimainkan banyak orang.
Buku ini ya untuk.
Pak Daeng itu mengembangkannya untuk di dunia pendidikan, khususnya adalah untuk dunia pendidikan musik begitu.
Muridnya yang lain ini mengembangkannya meskipun berkaitan dengan pendidikan.
Tapi ada nilai plusnya ternyata ini untuk pengembangan kepariwisataan memang untuk saya jadi lebih luar biasa.
Salah satu muridnya itu adalah Pak Ujo Ngalagena.
Tahun 1960 dalam Kongres PGRI ditetapkan bahwa angklung diatonis diberi nama dengan Angklung Pak Daeng untuk menghargai karya beliau.
Sosok Daeng Soetigna kini sudah tidak dapat kita temui.
Beliau meninggal dunia pada 8 April 1900.
Namun, karya dan kerja kerasnya dapat kita rasakan hingga kini.
Putri kelima beliau, Erna.
Nasih Pirous berbagi kisah bagaimana awal mula seorang Daeng Soetigna belajar membuat angklung.
Menghadapi anak-anak kadang-kadang ada yang malu, nggak mau nyanyi, terus bolos dan lain-lain.
Terus dia pikir anak-anak ini harus diberi apa ya supaya merangsang dia bisa ikut main.
Kalau.
kalau bapak saya main viol dia bisa ikut main
kalau bapak saya main viol dia bisa ikut main
Sama begitu.
Akhirnya dia pikir harus ada satu macam alat musik yang menarik untuk mereka.
Dan pada yang waktu kecil, dia juga main angklung di sekolahnya.
Namanya angklung buncis kalau zaman dulu.
Itu suka rebutan.
Jadi pada yang pikir, wah kalau bisa begitu, tapi itu kan hanya 5 angklung.
Kemudian dia belajar bikin angklung.
Salah seorang pengemis, Pak Jaya, belajar buat angklung.
Pak Jaya heran tadi, Aden mau jadi pengemis katanya.
Oh enggak, saya ingin belajar membuat angklung.
Erna sangat bersyukur angklung dapat dimainkan dan dikembangkan oleh siapa saja.
Terutama anak muda yang terus berusaha membawa angklung ke kancah dunia internasional.
dan memang mereka sudah jauh lagi untuk mencari abortion
Banjaran.
karena disuruh datang angklung tersebut
kemudian ravi beralih ke jaluresta anak muda dan dikumpulin dicoba

akedin kita jadi orang utama bukan mengaku
itu semuanya dari kita
Mendunianya angklung seperti saat ini memang tak lepas dari angklung diatonis ciptaan Daeng Sutikna.
Namun, mengembangkan seni musik angklung untuk pendidikan sekaligus menjadi magnet pariwisata.
Tak lepas dari sosok Ujo Ngalagena atau biasa dikenal dengan Mang Ujo.
Salah satu murid Daeng Sutikna ini mendirikan Saung Angklung Ujo.
Yang saat ini menjadi arena pertunjukan seni angklung bagi para wisatawan.
Dengan momentum yang bagus itu, Pak Ujo terus lebih giat lagi membuat.
Dan di samping angklung yang saat itu dimainkan.
Memainkan tangga nada diatonis atau tangga nada barat katakan.
Pak Ujo melirik karena Jawa Barat juga punya nada yang khas Nyunda ya artinya ya.
Yang disebut Nyalendro pada waktu itu karena belum Salendro betul namanya, jadi Nyalendro di istilah kana.
Pak Uju berpikir kenapa tidak dibuat yang tangga nada tersebut.
Mulailah merintis cari sana bagaimana cara membuatnya.
Ternyata ya sama prinsipnya dengan angklung yang diatonis yang Pak Daeng Soetigna buat.
Hanya beda cara menala saja.
Nah, dari mana Pak Ujo mengambil dasar nalanya?
Kebetulan beliau adalah guru konservatori karawitan.
Di mana pada lembaga sekolah tersebut tentu punya alat gamelan.
Nah, dilaraskanlah, disamakanlah nada gamelan itu.
Yang salendro, ada yang madenda, ada yang pelog, ke dalam bentuk angklung.
Kemudian juga setelah ada angklungnya tidak puas dan dibuatlah juga perangkat yang seperti calung dan seperti gambang supaya nuansanya juga mirip gamelan.
Di Saung Angklung Ujo, tak hanya dipertunjukkan penampilan kesenian musik angklung dan bambu saja.
Wayang golek serta tarian juga turut menghibur wisatawan yang hadir.
Tak jauh dari arena pertunjukan terdapat bengkel angklung.
Di sini, pengunjung dapat melihat cara pembuatan angklung, mulai dari bambu utuh menjadi alat musik angklung.
bambu bambu ini berasal dari bangunan yang dianggap sebagai bengkel angklung
bambu bambu ini berasal dari bangunan yang dianggap sebagai bengkel angklung
Awi atau dalam bahasa Indonesia, kebun bambu yang terletak sekitar 3 km dari Saung.
Kebun ini bertempat di Cijaringau, Kabupaten Bandung.
Abah Rahmat, sang pembuat angklung yang sudah mulai membuat angklung sejak tahun 1976 ini, belajar langsung dari Mang Ujo dan terus setia menjaga kualitas dalam memproduksi angklung di saung ini.
Beliau pun bercerita cara membuat angklung hingga memiliki suara dan nada.
Yang merdu. Angklung dibuat dari.

Pertama ada bambu hitam untuk suaranya khusus ini.
Kedua, ada bambu apus untuk dasar kerangka bagian bawahnya.
Dan ketiga ada bambu gembung untuk tiang-tiang kerangkanya.
Yang dipakai itu bambu yang usianya 5 tahun, ditebangnya di musim kemarau, dan dikeringkan lagi selama 1 tahun, baru dibuat angklung.
Sekarang cara pembuatannya, bambu yang sudah kering dipotong-potong, lalu dibentuk bekalan, bekalan.
Seperti ini sudah berbentuk tapi belum ada suara, dan setelah itu nanti dibuat nada atas.
Suara di stem. Sedangkan bambu yang dua macam tadi, yang apus sama gambung, dibuat untuk kerangkanya.
Seperti ini. Dan setelah suara dan kerangka selesai, baru dirangkai masuk ke kerangka seperti ini.
Dan yang paling akhir nanti diikat atau dililit dengan rotan pinggir-pinggirnya. Jadi sebuah angklung.
Petang belum menjelang ketika komunitas angklung binaan Ujo Ngalagena tengah.
Beraksi dengan permainan musik angklung. Seolah mengenang mendiang gurunya, musik-musik angklung.

Tangan dingin Ujo membuat saung yang didirikan sejak 1966 ini.
Moncer dan hidup sebagai pusat pelestarian angklung. Daeng Soetigna dan Ujo Ngalagena.
Adalah legenda di dunia musik angklung. Keduanya telah tiada, namun kiprahnya dilanjutkan oleh.
Murid dan keturunan mereka. Sam Ujo misalnya, anak kedua dari Ujo Ngalagena.
Mewarisi ilmu bermain angklung tradisional bernada pentatonis. Ia belajar dari sang ayah tentang.
Beragam tangga nada dan teknik dasar bermain angklung. Yang akan saya perlihatkan sekarang.
Adalah dasar dari Pak Ujo membuat angklung yang tradisi. Yang namanya tradisi angklung itu tidak berupa melodis, tapi berupa ritmik dengan nada pentatonis atau lima nada. Nah, contohnya yang ritmis begini itu pola di daerah kami tanah Jawa Barat. Nah, ini disebut tangga nada salendro. Sama Bapak dirangkaikanlah dalam sebuah rangkaian melodi yang pola dasar.

Ini bisa diterima oleh semua kalangan. Sebetulnya di sini ada yang namanya angklung tradisi ya dan angklung modern. Sebetulnya begini, dalam filosofisnya itu sendiri kita jangan

Memang lebih berfokus dalam bermain alat musik dari bambu, khususnya angklung. Pabrik Bambu ini bergenre lebih ke eksperimental etnik.
Jadi di luar musik arumba yang konvensional, karena musik arumba yang konvensional mungkin bisa.
lagunya seperti disebut permainan anak sunda yang tadi diperdunjukkan kami dipakai sebagai halaran atau arak arakan atau bisanya ada upacarainkatan lagu itu yang dirangkaikan menjadi keulinan orang lembur dengan nada yang sederhana tadi